Setelah menutup masa pendaftaran bakal calon anggota legislatif yang dimulai pada 1 hingga 14 Mei 2024.
KPU RI akan melakukan verifikasi dokumen persyaratan yang telah diajukan mulai Senin 15 Mei atau hari ini hingga 23 Juni.
Dalam proses verifikasi ini nanti, jika ditemukan kesalahan, KPU RI akan memberikan kesempatan kepada partai politik untuk melakukan perbaikan.
Perbaikan dokumen persyaratan dapat dilakukan pada 26 Juni hingga 9 Juli.
2023. Masuk jam 00 tanggal 15 itu sudah tidak dapat lagi untuk melengkapi.
Nah, mulai besok, mulai tanggal 15, kegiatan yang dilakukan KPU adalah penelitian atau verifikasi dokumen persyaratan bakal calon.
Itu ada dua kategori yang digunakan untuk penilaian atau penelitian, yaitu yang pertama kebenaran dokumen persyaratan dan juga keabsahan dokumen persyaratan.
Nah, pada masa verifikasi atau penelitian dokumen administrasi, itu yang akan digunakan kategori penilaian itu.
Apakah dokumennya sudah benar dan sah atau belum.
Sekiranya masih ada dokumen yang belum benar dan belum sah, nanti ada kesempatan bagi partai politik untuk melakukan perbaikan.